Memang benar jantung kamu harus diganti? Emang benar jantung kamu udah separah itu? Enggak. Enggak. Za, kamu tahu lah Bondan tuh kalau ngomong kan suka ngasal. Dia pikir kalau orang jantungnya lemah tuh harus diganti gitu. Jantung Aida itu... Aduh. Aduh. Jantung Aida baik-baik aja. Ya udah, ayo cepetan.
Ibu menyuruh saya mencari detektif terbaik.
Untuk mencari tahu keberadaan ibunya Aksan.
Ya, kenapa kok kamu sampai kaget seperti itu?
Kamu kan dengar sendiri.
Kalau saya mau membantu Aksan untuk mencari ibunya.
Bukan begitu, Bu, masalahnya.
Mereka kan bukan siapa-siapanya ibu.
Jadi untuk apa ibu repot-repot?
Mencari orang itu.
Gak ada urusannya sama kamu, Nena.
Kita harus cari tahu.
Di mana ibunya Aksan berada.
Jadi Ibu Laras meminta kamu untuk mencarikan.
Detektif swasta terbaik.
Untuk mencari ibunya Aksan.
Ini gimana nih, Bang? Ini bener-bener gawat, Bang. Bang,
Kalau sampai Ibu Laras itu campur tangan.
Bakal ketahuan kalau penculikan ibunya Aksan itu adalah ulah kita berdua, Bang.
Bang, aku udah bener-bener nggak tahu, Bang.
Yang jelas mendingan kita pulangin aja ibunya itu ke anaknya, Bang.
Bahaya, Bang, kalau ketahuan.
Nena, kalau perempuan itu kita pulangin,
Semua perbuatan kita itu pasti akan terbongkar.
Lagian perempuan itu tahu.
Kalau abang yang mendorong dia waktu di tangga.
Lagian perempuan itu juga.
Perempuan itu juga mendengarkan semua pembicaraan kita.
Kalau seandainya dia kita pulangin.
Kalau dia ngadu macam-macam bagaimana?
Ya, tapi terus kita harus gimana ini?
Ya udah kita cari jalan lain.
Bagaimana supaya Aksan itu
itu yang penting
Ibunya.
Itu yang penting.
Itu kan Bu Nena.
Kok kayaknya nama aku disebut-sebut?
Pokoknya aku nggak mau tahu gimana pun caranya.
Aku nggak mau sampai Aksan terus-terusan cari ibunya.
Maksud Ibu ngomong seperti itu?

Bu, tolong jawab yang benar.
Anak yang ibu suruh saya untuk mencari ibunya.
Dan supaya dia nggak mencari ibunya dan nggak dendam sama Ibu Laras.
Ini Aksan, iya kan? Oh iya.
Iya, betul, betul.
Ini adalah Aksan, Pak.
Bularas memerintahkan saya untuk mencari detektif terbaik untuk bantu kamu mencari ibu kamu.
Dan bapak ini adalah orangnya.
Apa betul begitu, Pak?
Nggak mungkin nggak betul.
Saya akan berusaha untuk mencari ibu kamu.
Yang paling penting bagi saya, kamu harus menyerahkan semua data-data dan foto ibu kamu ke ibu ini.
Nanti biar ibu ini yang menyerahkannya kepada saya.
Kalau begitu saya mau permisi dulu.
Ya, terima kasih atas pertemuan ini.
Permisi dulu, Nak Aksan.
Kamu ngapain bengong di situ?
Cepet dong, kamu siapin.
Data-data ibu kamu.
Lagi pula kan ambulan nggak diurusin.
Untung aku dan Bang Anas bisa ngelak tadi.
Aida ikut meeting dengan klien Singapura.
Oma, Oma yang bener aja dong, Oma.
Nanti kalau Aida bikin malu gimana?
Dia itu kan oon, dia itu lemot dan.
Dia nggak bisa bahasa Inggris, Oma.
Kata siapa aku lemot dan gak bisa bahasa Inggris?
Aku kasih tahu kamu ya, aku ini paling jago bahasa Inggrisnya di kampung dulu.
Coba sekarang aku tes kamu.
Coba kamu ngomong dalam bahasa Inggris kepada klien Singapura itu.
Bapak-bapak, ibu-ibu, silakan duduk di tempat.
Kalian jangan bertengkar terus.
Kita ke ruang meeting saja.
Kamu ngapain di situ?
Kamu di belakang, kamu operate proyektornya.
Mr. Chang, Mr. Ivan.

Tolong jalankan presentasi.
So, as you can see, this is our
What is it? Ada.
Sorry. Ini apaan sih? Jangan bikin malu dong. Jangan bikin kacau meetingnya. Cepetan ganti. Sorry. Just a minute. Ini.
Kayaknya aku salah pencet deh.
Nggak mungkin kabelnya dong, Aida.
Makanya kamu jangan sok tahu dong.
Itu nggak mungkin kabel sekarang jadi rusak semua.
Ayo cepetan.
Sama sekali nggak bisa dihidupin.
Ruangan meeting ini listriknya nggak bisa dinyalain.
Karena konsletingnya sudah menjalar ke seluruh
Aduh.
Itu bulenya.